Ujian tulis berbasis komputer UTBK seleksi masuk perguruan tinggi negeri SBMPTN.
Yang tinggal beberapa hari dimanfaatkan Raihan Diva Naufal.
Persiapan yang dilakukan oleh anak kedua dari dua bersaudara ini.
Meliputi latihan soal-soal dan mengikuti bimbingan belajar online.
Tak lupa, alumni SMK penerbangan ini juga meminta doa restu kepada orang tua.
Agar niatnya masuk di perguruan tinggi negeri bisa tercapai.
Meski belajar di rumah, Raihan tetap menggunakan hand sanitizer dan masker. Paling cuma disuruh masker, terus hand sanitizer, face shield itu juga dianjurkan, tapi saya pasti bawa soalnya saya sedikit was-was juga ya dengan itu. Untuk mengantisipasinya sih saya sudah melakukan isolasi diri selama 14 hari sesuai anjuran.
Pandemi COVID-19 membuat UTBK SNMPTN tahun ini memang berbeda.
Dengan pelaksanaan tahun-tahun sebelumnya.
Keselamatan calon peserta menjadi atensi pemerintah daerah Provinsi Jawa Barat.
Penerapan protokol kesehatan dan pembatasan mobilisasi peserta tes.
Diketatkan dengan tujuan mencegah penularan COVID-19.
Pemda Provinsi Jabar pun sudah menyampaikan berbagai rekomendasi.
Kepada perguruan tinggi yang akan melaksanakan UTBK.
Kemudian rekomendasi yang kita sampaikan kepada para rektor.
Itu tentu saja adalah pembatasan interaksi dalam pelaksanaan.
kegiatan dan kegiatan yang diperlukan
Kemudian larangan setiap orang yang mempunyai penyakit penyerta.
Dan atau kondisi yang dapat berakibat fatal apabila terpapar COVID-19.
Ini bagaimana mereka tidak boleh mengikuti UTBK.
Kemudian penerapan protokol pencegahan penyebaran COVID.
Di lokasi pelaksanaan UTBK, termasuk di setiap kampus juga mempunyai.
Begitu. Kemudian menyiapkan ruangan.
Pemeriksaan untuk kesehatan, menyediakan pelayanan kesehatan.
Dokter, tenaga kesehatan, dan ambulans.
Kemudian juga melakukan pemeriksaan penggunaan termogan dan seterusnya.
UTBK SBMPTN di Jawa Barat diikuti 7 perguruan tinggi.
Dengan jumlah peserta sebanyak 80.792 orang.
Selain melakukan beberapa kali simulasi,
Masing-masing PTN yang akan melaksanakan UTBK berkomitmen.
Mengimplementasikan protokol kesehatan secara ketat.
Apabila pada saat tahap 1 misalnya tanggal 5 sampai tanggal 14 Juli.
Ada salah satu peserta yang dinyatakan di termogan gitu ya, di
Dicek suhunya ternyata melebihi 38.
Jangan khawatir, kita akan langsung ditangani oleh tenaga kesehatan.
Di lokasi masing-masing.
Lalu peserta tersebut akan bisa mengikuti ujian tentu di tanggal 21.
Jadi ada waktu selama.
Hari untuk melakukan recovery dan sebagainya.
Tahun ini, pelaksanaan tes UTBK akan dilaksanakan dalam dua gelombang.
Yakni pada 5 hingga 14 Juli dan 20 hingga 29 Juli 2022.
Selain itu, pelaksanaan tes UTBK yang sebelumnya 4 sesi
Kini menjadi dua sesi.
Zayul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.